Terpilihnya pengurus PSSI yakni Erick Thohir sebagai Ketua Umum PSSI dan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali sebagai Wakil Ketua Umum yang baru.
Disoroti publik tanah air, keinginan Menpora berfokus pada PSSI ditafsirkan sebagai bentuk pengunduran diri.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali sudah meminta izin kepada Presiden Joko Widodo untuk berfokus mengurus PSSI. Ya, tinggi sekali.
Dalam rapat terbatas bersama pengurus PSSI dan Presiden di Istana Merdeka, Jakarta, Presiden memahami keinginan Menpora ikut memenahi dan mengurus induk sepak bola Indonesia ini bersama dengan Ketua PSSI yang baru terpilih sekaligus Menteri BUMN Erick Thohir.
Keinginan Zainuddin Amali ini menjadi sinyal lebih memilih PSSI tetapi tetap menunggu keputusan Presiden untuk menyatakan sikapnya apakah mundur atau diganti.
Tadi saya secara pribadi sudah melapor kepada Pak Presiden dan tentu juga beliau sudah mengetahui tentang saya terpilih sebagai salah satu wakil ketua umum PSSI dan beliau menyerahkan kepada saya karena saya menyampaikan kepada teman-teman saya harus memilih.
Dan saya sampaikan kepada Pak Presiden, Bapak, saya akan fokus dan konsentrasi mengurus sepak bola.